Komisi Pemilihan Umum Daerah DKI Jakarta hari ini membuka penerimaan syarat dukungan bagi kandidat calon gubernur DKI Jakarta dari jalur perseorangan atau independen.
Penerimaan syarat dilakukan hingga 7 Agustus 2016 berdasarkan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2015 tentang pemilihan gubernur, bupati, dan wali kota.
Jumlah minimal KTP dukungan kandidat untuk calon gubernur perseorangan di Jakarta adalah 532.000 lembar.
Pasangan calon yang dinyatakan memenuhi syarat bisa melakukan pendaftaran antara tanggal 19 hingga 21 September 2016 bersamaan dengan pasangan calon yang diusung dari partai politik.